Permusyawaratan perwakilan yang dilambangkan dengan kepala banteng. Nah, anak-anak.
Inilah rekaman video sekolah live dalam program Belajar Bersama Guruku.
Yang disiarkan SBO TV, sebuah TV lokal swasta di Surabaya.
Episode ini menayangkan pembelajaran untuk siswa kelas 1 SD di Surabaya.
Tayangan ini menjadi viral karena terpampang logo PDI Perjuangan.
Ketika guru menjelaskan sila keempat Pancasila.
Dalam klarifikasi di kantor Humas Pemkot Surabaya pada Rabu siang,
Sang guru pengajar telah meminta maaf.
Guru yang mengajar di salah satu sekolah dasar negeri di Surabaya ini mengakui.
Kemunculan logo PDI Perjuangan adalah kelalaiannya.
Karena salah mengunduh gambar di internet.
Ia mengaku materi yang dipersiapkan sangat mepet.
Karena menjadi guru pengganti dalam siaran yang terjadi pada 8 September.
2020 tersebut.
Jadi tidak ada unsur kesengajaan sama sekali ataupun motif apa pun dari saya.
Ini benar-benar ketidaksengajaan dan kurangnya konsentrasi dari saya.
Saya memohon maaf sebesar-besarnya kepada masyarakat secara luas.
Yang sudah menyaksikan tayangan saya di live streaming maupun di televisi.
Hal sama juga ditegaskan.
Oleh Kepala Dinas Pendidikan Kota Surabaya.
Kesalahan tersebut disebut merupakan human error dari guru pengajar yang kurang teliti.
Dinas Pendidikan Kota Surabaya menyatakan sudah melakukan pemeriksaan terhadap guru yang bersangkutan.
Dan diakui sebagai unsur kelalaian.
Kita tidak boleh gegabah karena dia guru baik.
Karena dia guru prestasi, guru potensial.
Guru yang dibutuhkan di kota Surabaya.
Karena itu kita tidak gegabah.
Terutama terhadap apa-apa yang selama ini dia sudah lakukan.
Kami akan tracing lagi recordnya ketika dia ngajar.
Selain akan mengubah siaran langsung menjadi siaran tunda.
Pihak Dinas Pendidikan Kota Surabaya memastikan jika guru yang dipilih dalam pembelajaran sekolah di TV.
Merupakan guru-guru terbaik dan pilihan.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.